Kami ingin mohon perkenan Bapak Gubernur.
Untuk menyampaikan pokok-pokok hasil rapat Dewan Gubernur hari ini.
Yang baru saja diselesaikan.
Mohon Bapak Gubernur, Bapak Agus Dewi Martowardojo untuk menyampaikan.
Yang kami hormati rekan anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Bapak, Ibu, saudara-saudari dari media.
Kami pada siang hari ini.
Sehabis menyelenggarakan pertemuan rapat Dewan Gubernur bulanan tanggal 21 dan 22 September.
Akan menyampaikan hasil dari rapat Dewan Gubernur bulanan pada kesempatan siang hari ini.
Kami sampaikan sebagai berikut.
Ekonomi global berpotensi tumbuh lebih rendah dari perkiraan sebelumnya.
Disertai dengan penurunan volume perdagangan dunia yang cukup signifikan.
Ekonomi global berpotensi tumbuh lebih rendah dari perkiraan sebelumnya.
Disertai dengan penurunan volume perdagangan dunia yang cukup signifikan.
Pertumbuhan ekonomi Amerika pada tahun 2016 diperkirakan lebih rendah dari perkiraan semula, seiring dengan masih lemahnya investasi.
Dan diperkirakan hanya akan mengalami kenaikan satu kali pada tahun 2000.
Sementara itu, masih lemahnya.
Aktivitas investasi dan konsumsi di Eropa semakin memperlambat pertumbuhan ekonomi Eropa. Maaf.
Potensi perlemahan ekonomi juga dialami Tiongkok, sejalan dengan melambatnya investasi, pengeluaran pemerintah, dan masih lemahnya konsumsi.
Di pasar komoditas, harga minyak dunia menurun.
Sejalan dengan terus meningkatnya produksi minyak.
Sementara itu, harga beberapa komoditas ekspor Indonesia sedikit membaik, termasuk CPO, kelapa sawit.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia triwulan 3 2016 masih terjaga dengan baik, meskipun tidak sekuat perkiraan sebelumnya.
Berbagai indikator menunjukkan konsumsi rumah tangga masih cukup kuat.
Sementara investasi non bangunan terindikasi belum menunjukkan perbaikan yang signifikan.
Minat investasi swasta diperkirakan masih belum kuat.
Sejalan dengan konsolidasi yang dilakukan oleh sektor korporasi sebagai respons permintaan yang belum sepenuhnya pulih.
Sementara itu, stimulus fiskal diperkirakan masih terbatas.
Sejalan dengan penyesuaian belanja pemerintah pada semester kedua 2025.
Dari sisi eksternal, masih lemahnya ekonomi dan perdagangan dunia.
Mengakibatkan perbaikan ekspor masih tertahan.
Meski harga beberapa komoditas ekspor mulai menunjukkan perbaikan.
Berbagai langkah masih diperlukan untuk meningkatkan permintaan domestik.
Guna terus memperkuat momentum pertumbuhan ekonomi.
Dan dengan perkembangan tersebut,
Pertumbuhan ekonomi untuk keseluruhan 2016 diperkirakan masih akan berada di kisaran 4,9 sampai 5,3% year on year.
Kembali mencatat surplus pada bulan Agustus 2016.
Terutama didukung oleh surplus neraca perdagangan Indonesia, khususnya neraca perdagangan non-migas.
Surplus neraca perdagangan tercatat sebesar 0,29 miliar dolar.
Lebih rendah dibandingkan surplus pada bulan Juli 2016 sebesar 0,51 miliar dolar.
Surplus yang lebih rendah tersebut didorong oleh menurunnya surplus neraca perdagangan non-migas.
Dan meningkatnya defisit neraca perdagangan migas.
Menurunnya surplus neraca perdagangan non migas.
Antara lain didorong oleh peningkatan import bahan baku dan barang modal seperti import mesin dan peralatan mekanik, mesin dan peralatan listrik.
Serta plastik dan barang dari plastik.
Hal ini memberikan indikasi membaiknya aktivitas ekonomi domestik.
Lebih tinggi dari aliran masuk modal asing untuk keseluruhan tahun 2015.
Dengan perkembangan tersebut, posisi cadangan devisa Indonesia akhir Agustus 2016 tercatat sebesar 113,5 miliar dolar.
Atau setara 8,7 bulan import atau 8,3 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Angka tersebut berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Rupiah melemah terbatas pada Agustus 2016, namun kembali menguat di September 2016.
Nilai tukar rupiah pada Agustus 2016 secara rata-rata terdepresiasi sebesar

Pelemahan nilai tukar rupiah lebih dipengaruhi oleh sentimen eksternal terkait timing kenaikan Fed Fund Rate pasca FOMC Minutes Juli 2025.
Namun demikian, pada pertengahan September 2016, nilai tukar rupiah kembali menguat sebesar
Penguatan tersebut didorong oleh meningkatnya aliran masuk modal asing.
Seiring dengan meredanya sentimen terkait timing kenaikan Fed Fund Rate pada September 2025.
Dan berlanjutnya implementasi Undang-Undang Pengampunan Pajak.
Ke depan, Bank Indonesia akan tetap menjaga stabilitas nilai tukar rupiah sesuai dengan nilai fundamentalnya.
Inflasi berada pada level yang rendah dan diperkirakan akan berada pada kisaran sasaran inflasi yaitu 4 plus minus 1%.
Tekanan harga mereda pasca Idul Fitri dan mencatat deflasi sebesar 0,02% month to month di bulan Agustus 2018.
Tekanan harga mereda pasca Idul Fitri.
Mencatat deflasi sebesar 0,02% di bulan Agustus 2016.
Deflasi tersebut lebih rendah dari perkembangan harga pada periode pasca Idul Fitri dalam 5 tahun terakhir yang biasanya mencatat inflasi.
Dengan perkembangan tersebut, inflasi IHK secara year to date dan tahunan masing-masing mencapai.
Deflasi IHK pada bulan Agustus 2016 terutama bersumber dari deflasi komponen volatile food dan komponen administered prices.
Seiring dengan koreksi harga pasca Idul Fitri.
Kelompok volatile food mencatat deflasi sebesar
8% month to month atau secara tahunan mencatat inflasi sebesar 5,28% year on year.
Penurunan harga secara bulanan tersebut terutama bersumber dari koreksi harga beberapa komoditas harga pangan.
Kelompok administered prices mencatat deflasi sebesar 0,52% month to month.
Didorong oleh koreksi pada tarif angkutan antar kota, angkutan udara, dan kereta api.
Sementara itu inflasi inti tercatat cukup rendah, yaitu sebesar 0,36% month to month atau 3,32% year on year.
Sejalan dengan masih terbatasnya permintaan domestik.
Terkendalinya ekspektasi inflasi, dan relatif stabilnya nilai tukar rupiah.
Dengan perkembangan tersebut, inflasi diperkirakan akan mendekati batas bawah kisaran sasaran inflasi 2000.
Sistem keuangan tetap stabil dengan ketahanan sistem perbankan yang terjaga.
Pada Juli 2016, rasio kecukupan modal atau capital adequacy ratio.
Dan rasio likuiditas berada pada level
Sementara itu, rasio kredit bermasalah atau non-performing loan mengalami peningkatan menjadi sebesar 3,2% gross.
Atau 1,5% net.
Transmisi pelonggaran kebijakan moneter melalui jalur suku bunga terus berlangsung.
Tercermin dari berlanjutnya penurunan suku bunga deposito dan suku bunga kredit.
Namun transmisi melalui jalur kredit belum optimal.
Terlihat dari pertumbuhan kredit yang masih terbatas.
Pertumbuhan kredit di bulan Juli 2016 tercatat sebesar 7,7% year on year.
Lebih rendah dari pertumbuhan bulan sebelumnya sebesar 8,9% year on year.
Sementara itu pertumbuhan dana pihak ketiga pada Juli 2016 tercatat sebesar lima.
Relatif stabil dibandingkan dengan pertumbuhan bulan sebelumnya.
Bank Indonesia meyakini pelonggaran kebijakan moneter dan makroprudensial yang telah dilakukan.
Dapat meningkatkan pertumbuhan kredit guna mendorong pertumbuhan ekonomi ke depan.
Ibu Bapak, saudara-saudara sekalian.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 21-22 September 2016 memutuskan.
Untuk menurunkan Bank Indonesia 7 Day Reverse Repo.
Rate atau BI 7 Day RR Rate.
Sebesar 25 basis.
Point dari 5,25% menjadi 5%. Dengan
Suku bunga deposit facility turun sebesar 25 basis point menjadi 4,25% dan lending facility.
Turun sebesar 25 basis point menjadi 5,75% berlaku.
Efektif sejak 23 September 2016. Itu besok ya, berlaku efektif 23 September.
September 2016. Pelonggaran kebijakan moneter melalui penurunan
Reverse repo rate tersebut sejalan dengan berlanjutnya stabilitas makroekonomi.
Yang tercermin dari inflasi yang rendah, defisit transaksi berjalan yang terkendali,
Dan nilai tukar yang relatif stabil.
Di tengah masih lemahnya perekonomian global, pelonggaran kebijakan moneter tersebut diharapkan.
Dapat lebih memperkuat upaya untuk mendorong permintaan domestik.
Guna terus mendorong momentum pertumbuhan ekonomi dengan tetap menjaga stabilitas makroekonomi.
Bank Indonesia meyakini bahwa pelonggaran kebijakan moneter tersebut akan memperkuat.
Kebijakan yang ditempuh pemerintah untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Bank Indonesia juga terus berkoordinasi bersama pemerintah menyiapkan langkah kebijakan.
Agar implementasi Undang-Undang Pengampunan Pajak dapat berdampak optimal bagi perekonomian nasional.
Mungkin hal ini yang kami ingin sampaikan. Terima kasih.
Ini saya Daru dari Bloomberg, Pak, ada sedikit pertanyaan, Pak. Yang pertama untuk memastikan aja.
Jadi Bapak bilang memang kredit belum optimal, Pak.
Dengan ini makanya BI turut melonggarkan lagi kebijakan moneternya.
Bagaimana Pak cara BI itu Pak untuk memperbaiki demand sendiri Pak?
Karena kan kita tahu mungkin supply-nya sudah bagus, apalagi BI menurunkan kembali 7 days repo rate ini.
Apa memang kondisi kredit sendiri udah nggak bisa lagi, Pak, untuk di-push?
Karena kan BI sudah melonggarkan makroprudensial ya, ke depan.
Yang kedua Pak, tadi dikatakan bahwa transmisi kebijakan moneter sudah mulai berjalan.
Kira-kira suku bunga kredit Gadani di perbankan itu seperti apa, Pak?
Atau mulai dan ke depan diharapkan maunya seperti apa gitu.
Sama satu lagi, Pak, dijelaskan tadi proyeksi current account deficit masih sekitar membaik gitu atau masih cukup baik.
Bagus. Gimana proyeksinya, Pak, gitu kira-kira di
Bapak kan udah dengan ini sudah 5 kali ya Pak ke Tiarik tahun ini.
Boleh tahu apakah itu artinya masih ada ruang untuk pelonggaran lebih lanjut atau ini sudah the end of the cycle?
Pertanyaan keduanya, Bapak terakhir juga sempat sebut soal tax amnesty dan akan ada BI akan melakukan langkah-langkah untuk memastikan tax amnesty-nya maksimal.
Boleh tahu Pak itu langkahnya seperti apa? Mungkin dengan pemerintah apa yang akan dikerjakan oleh Bank Indonesia?
Bapak juga sempat sampaikan di parlemen estimasi penerimaan tax amnesty 21 triliun, saat ini kan sudah tercapai lebih dari itu ya Pak.
Apa ada estimate yang lebih baru dari BI berdasarkan modelnya kelihatannya akan seperti apa untuk seluruh periode tax amnesty?
Kalaupun ada recovery, recovery-nya tidak sustainable.
Dan kalau kita lihat kredit.
Kredit itu tumbuhnya masih terbatas.
Dan itu yang utama lebih karena peran permintaan.
Dan permintaan itu dalam banyak hal juga pengaruh dari lemahnya ekonomi dunia.
Berpengaruh kepada ekspor Indonesia.
Kegiatan usaha di Indonesia juga terpengaruh.
Permintaan akan kredit juga relatif lemah.
Yang kita nanti perlu dalami.
Pertumbuhan kredit yang lemah itu dalam banyak hal karena permintaan kredit dalam rupiah cukup.
Tetapi outstanding pinjaman dalam valuta asing menurun tajam.
Dan karena pinjaman dalam valuta asing itu turun.
Akibatnya pertumbuhan kredit gabungan rupiah dan valuta asing kelihatan terbatas.
Kita mengikuti bahwa paling tidak dari kebijakan moneter yang diambil oleh Bank Indonesia.
Itu sudah ada penurunan 100 basis point.
Dan bukan hanya itu.
Giro wajib minimum juga kita turunkan 150 basis point selama periode Januari sampai Agustus.
Penurunan dari suku bunga deposito itu sudah berjalan dengan cukup baik karena sudah mencapai 100 basis point.
Sedangkan penurunan suku bunga kredit.
Itu lebih lambat dibandingkan dengan deposito, dengan depositnya.
Itu sampai dengan Agustus.
Itu baru turun 52 basis point.
Dan dalam banyak hal.
Kalau seandainya pertumbuhan penurunan kredit itu agak lemah.
Itu faktor yang berperan adalah.
Perbankan banyak yang lebih hati-hati.
Karena rasio kredit bermasalahnya sedikit meningkat.
Dan memang tadi kita juga menyampaikan bahwa kredit bermasalahnya ada sedikit peningkatan.
Jadi grade bermasalahnya itu meningkat menjadi.
Kita lihat itu naik dari 2,9 jadi.
Tiga mendekati.
Sekarang ini kisarannya ada di 3,5.
Kalau terkait dengan current account.
Kita melihat bahwa di current account deficit.
Sekarang di kuartal ketiga.
Itu kita perkirakan sedikit lebih besar defisitnya dibandingkan dengan sebelumnya.
Sebelumnya kita perkirakan ada di kisaran 2,3% dari GDP.
Sekarang itu menjadi kurang lebih 2,4% dari GDP.
Tetapi dari sisi setahun.
Itu kita perkirakan ada sama di kisaran 2,2% dari GDP untuk current account.
Jadi inflasi kita melihat terus tetap terkendali.
Bahkan sekarang mendekati kisaran bawah dari target inflasi.
Inflasi itu kan kita targetkan bersama dengan pemerintah 4 plus minus 1%.
Ini kita perkirakan dia mengarah ke batas bawah daripada targetnya.
Sedangkan untuk current account deficit itu ada di kisaran.
2,2% dari GDP.
Dan ini konsisten dengan kondisi bulan yang lalu.
Terus terkait dengan ruang pelonggaran.
Kita pada hari ini melihat bahwa ini ada ruang untuk pelonggaran.
Dan ini konsisten dengan pernyataan kita di bulan yang lalu.
Bahwa masih ada ruang untuk pelonggaran.
Kita hari ini putuskan untuk turunkan Bank Indonesia 7 Days Reverse Repo Rate.
Kita sendiri masih terus mengamati.
Kita mengikuti pembahasan APBN 2017.
Bagaimana rencana pemerintah yang disetujui DPR.
Terkait dengan pertumbuhan ekonominya.
Tentang realisasi tax amnesty, dan lain-lain.
Kita melihat bahwa kemarin ada diskusi tentang subsidi.
Kelihatannya akan ada penyesuaian.
Dan itu bagus karena itu akan membuat fiskal lebih sehat.
Dan juga menunjukkan harga yang ada dari administered prices itu.
Mencerminkan kondisi yang lebih sehat.
Dan ini tentu akan berdampak kepada kinerja di tahun 2017.
Kita melihat bahwa secara umum kita masih mengamati.
Kalau semua indikator ekonomi dapat terjaga.
Kita tetap masih dalam kondisi easing.
Kita akan lihat kondisi longgar tetap berjalan.
Sampai ke akhir tahun, bahkan di awal tahun 2000.
Terkait dengan tax amnesty.
Saya tadi kalau ditanya.
Sebetulnya itu adalah pembicaraan di DPR.
Kalau kita ditanyakan pandangan,
Kita sebetulnya menyampaikan di pembahasan di DPR.
Baik itu di Komisi 11 dan di Badan Anggaran.
Bahwa Bank Indonesia melihat.
Pertumbuhan ekonomi di tahun 2000.
Itu antara 5,1 sampai 5,5%.
Kita memperkirakan pertumbuhan ekonomi di tahun 2017.
Antara 5,1 sampai 5,5%.
Sebelumnya 5,2 sampai 5,6.
Kita kemudian pertajam menjadi 5,1 sampai 5,5.
Bank Indonesia sendiri meyakini.
Di tahun 2017 itu ada di kisaran 5,5.
Namun ketika pembicaraan di DPR.
Itu ada usulan untuk.
Itu mungkin mau dikoreksi menjadi 5.
Disepakati oleh pemerintah 5,1%.
Bank Indonesia tentu tidak keberatan.
Karena itu adalah sesuai dengan range.
Satu sampai 5,5%.
Tetapi Bank Indonesia ketika menyampaikan pandangannya.
Kita melihat itu ada di 5,2%.
Persen, jadi modelnya seperti apa?
Bank Indonesia tentu menjelaskan.
Bahwa kita melihat pertumbuhan ekonomi itu 5,6.
Kalau 5,1 itu diperkirakan.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia 5,1.
Salah satu yang paling berperan.
Itu penerimaan dari repatriasi.
Itu kira-kira 30% dari model.
Model baseline-nya Bank Indonesia itu.
Kalau sepertiga itu kira-kira 180 triliun.
Dan pada saat itu disampaikan.
Penerimaan tebusan kurang lebih 18 plus 3.
Tapi kalau pemerintah dan DPR.
Tentu dampaknya ke pertumbuhan ekonomi.
Khususnya kalau repatriasi lebih besar dari 180 triliun.
Pertumbuhan ekonomi ada di kisaran 5,5.
Tentu ini kesepakatan antara pemerintah dan DPR.
Kita juga merasa itu masih di dalam range.
Namun kembali kepada pemerintah dan DPR.
Kalau memang penerimaan dari repatriasi.
Tentu ini akan bisa membuat ruang.
Untuk pertumbuhan ekonomi yang lebih baik gitu.
Jadi saya mau klarifikasi seperti itu ya.
Dan kalau seandainya 18 triliun itu.
Itu kurang lebih juga 30% dari.
Dari tebusan yang ada dalam model kita.
Karena di tebusan yang ada di modelnya Bank Indonesia.
Sepertiganya itu 18 triliun.
Tetapi untuk pertumbuhan ekonomi.
Faktor tebusan itu tidak terlalu.
Yang berperan besar untuk pertumbuhan ekonomi 2017 nanti.
Itu akan ada di kisaran.
Tapi kalau misalnya bisa lebih.
Tentu akan lebih baik.
Saya undang Pak Mirza, Pak Peri, dan Dewan Gubernur lain.
Saya rasa sebagian besar dijawab oleh Pak Gubernur.
Hanya menyampaikan kembali bahwa.
Kalau tadi dari pemaparan Pak Gubernur.
Sampaikan bahwa global masih lemah ekonominya.
Dan karena Amerika lemah.
Justru karena mereka lemah itu makanya.
Fed tadi malam juga keputusannya tidak menaikkan.
Kemarin ada pengumuman bahwa Jepang.
Ada lakukan sedikit improvisasi.
Di dalam kebijakan moneternya.
Dalam rangka mendorong ekonomi.
Nah, di Indonesia juga pertumbuhan kredit.
Year to date-nya kan mungkin sampai Agustus.
Cuma sedikit di atas 2% year to date.
Tadi Pak Gubernur sampaikan bahwa.
Kredit falasnya turun ya, jadi negative growth.
Dan itu ya kemungkinan disebabkan karena memang.
Transaksi ekspor impor kan juga menurun.
Nah, jadi kebijakan.
Pelonggaran moneter yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Adalah dalam rangka kita mengadres memang.
Pelemahan ekonomi dan juga ditopang karena.
Inflasi tetap terjaga dengan baik.
Tadi Pak Gubernur sampaikan ada kira-kira di
Batas bawah, apa kira-kira di kisaran batas bawah.
Dari inflation target Bank Indonesia.
Sampai 5% berarti di sekitar batas bawah dari range tersebut.
Current account deficit juga terjaga dengan baik.
Di 2,4 mungkin di kuartal 3.
Tapi secara keseluruhan tahun masih di.
Karena kuartal 1, kuartal 2-nya juga cukup rendah.
Jadi pelonggaran moneter yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Dalam rangka mengadres isu-isu tadi.
Terima kasih, Pak Mirza.
Mungkin singkat saja yang perlu saya tambahkan tadi.
Ada pertanyaan bagaimana keterkaitan kebijakan.
Bank Indonesia di dalam mendorong kredit.
Kebijakan Bank Indonesia baik penurunan suku bunga.
Maupun pelonggaran kebijakan makroprudensial.
Termasuk juga penurunan GWM akan mendorong kredit.
Melalui baik suplai dari kredit dari perbankan.
Maupun dari sisi kenaikan permintaan kredit.
Kita pantau kalau dari pasokan kredit.
Sebetulnya likuiditas sudah longgar.
Juga LTV juga kita sudah longgar gitu ya.
Mungkin yang masih kendala dari faktor suplai kredit.
Adalah non performing loan yang meningkat.
Sehingga bank-bank harus memperhatikan risiko kredit.
Di dalam menyalurkan kredit mereka.
Sehingga memang premi risiko kredit itu memang meningkat.
Dan karenanya kenapa suku bunga kredit.
Baru turun 52 basis point.
Ditanya seperti itu.
Oleh karena itu menjadi juga pertimbangan.
Setelah kita melonggarkan makroprudensial.
Yang efektif bulan lalu kita ingin mendorong.
Lebih lanjut penyaluran kredit.
Juga melalui sisi permintaan.
Kenaikan permintaan kredit itu tentu saja.
Akan didorong oleh tiga faktor.
Satu, kalau memang pertumbuhan ekonominya naik.
Kalau pertumbuhan ekonomi naik, tentu saja.
Akan mendorong permintaan kredit.
Dan ini memang pertumbuhan ekonominya naiknya.
Memang sudah naik, tapi memang tidak terlalu kuat.
Kenaikan permintaan kredit belum kuat.
Yang kedua adalah tentu saja.
Adalah dengan penurunan suku bunga.
Oleh karena itu sebagai salah satu pertimbangan.
Kami dalam menurunkan penurunan suku bunga.
Hari ini adalah ingin mendorong permintaan kredit.
Kalau suku bunga itu kan seluruh komponen.
Seluruh aspek itu juga akan terpengaruh.
Termasuk juga ingin mendorong permintaan kredit.
Yang ketiga, kalau permintaan kredit adalah.
Tentu saja ekspektasi terhadap kegiatan ekonomi ke depan.
Yang memang ini kita lihat dari sisi swasta.
Sudah mulai ada perbaikan. Kelihatan dari beberapa indikator.
Apakah non oil import atau beberapa aspek lain.
Meskipun kita akui itu belum kuat.
Nah, ini yang kita lakukan dari Bank Indonesia.
Dengan stabilitas makro yang terjaga.
Kita ingin mendorong pertumbuhan ekonomi.
Tidak hanya menurunkan suku bunga.
Sehingga memang itu bisa mendorong ekspektasi bisnis.
Dan kegiatan ekonomi, tapi juga melalui penyaluran kredit perbankan.
Baik dari sisi suplainya melalui GWM yang turun.
LTV yang sudah kita kendorkan maupun dari sisi permintaan.
Dengan penurunan suku bunga lebih lanjut.
Kita harapkan ini.
Bisa mendorong pertumbuhan kredit lebih lanjut.
Dan juga bisa mendorong kegiatan ekonomi ke depan.
Atau seperti apa? Dan apakah mitigasi dalam hal ini pencadangan kerugian yang dilakukan oleh bank sudah cukup?
Untuk mengadres isu ini, Pak? Terima kasih. Pertanyaan pertama, Pak.
Agak mirip sama pertanyaan Tito terkait dengan NPL, Pak. Kalau boleh tahu, dengan agak naiknya tren ini.
Apa risikonya ada peningkatan di risiko secara bank ya, Pak, ya?
Terutama untuk bank-bank yang dalam kelompok DSA ini, Pak.
Terus kemudian tadi kan Pak Agus sempat bilang kalau.
Kredit memang melambat, tapi kredit rupiahnya sendiri.
Kita melihat bahwa NPL itu ada peningkatan.
3,18, terus sekarang menjadi 3,5.
Gitu ya Pak ya, 3,22.
Kita melihat ada beberapa bank yang cukup konservatif.
Melakukan upaya penyehatan kualitas kreditnya.
Membangun unit khusus untuk menangani penyehatan kreditnya.
Dan ini adalah langkah yang baik.
Karena ini menunjukkan bahwa mereka sudah mengambil posisi yang cukup konservatif.
Dan ke depannya mungkin yang terburuk sudah diperhitungkan.
Tetapi ada bank juga yang masih memerlukan waktu.
Karena mereka belum melakukan konsolidasi.
Kita sempat diskusikan beberapa international.
Ketika melihat jumlah cadangan dari perbankan.
Cadangan untuk kualitas kredit yang memburuk.
Itu mereka hanya melihat kualitas kredit yang kategori 3, 4, dan 5.
Sedangkan sebetulnya di Indonesia ada yang dilakukan oleh perbankan itu.
Kalau kita memperhitungkan faktor pencadangan.
Kelihatan walaupun NPL itu meningkat menjadi 3.
Jadi di sini ada kehati-hatian yang dilakukan.
Tentu yang paling bisa berperan untuk kualitas kredit ini membaik adalah.
Pertumbuhan ekonomi dunia dan pertumbuhan ekonomi nasional.
Ya, kita bisa bayangkan kalau ekonomi dunia masih tertekan.
Tentu berpengaruh kepada ekonomi Indonesia.
Dan akhirnya berpengaruh kepada kualitas kredit daripada perbankan.
Kembali kepada ekonomi dunia yang kami ingin garis bawahi.
Kami di tahun 2016 di bulan September ini.
Itu sebetulnya mengkoreksi pertumbuhan ekonomi dunia menjadi tiga.
Dan kita khawatir kalau Amerika masih tidak perform seperti yang diharapkan.
Itu bisa turun lagi menjadi 2.
Yang kami juga perhatikan.
Selain Amerika yang mungkin pertumbuhan ekonominya lebih rendah.
Pertumbuhan ekonomi di Tiongkok itu yang tahun ini diperkirakan 6,5.
Itu tahun depan itu bisa turun ke 6,5.
Dan kita juga perhatikan India juga demikian.
Pertumbuhan ekonominya bisa lebih rendah dari tahun 2000.
Dan ini tentu nanti akan berdampak kepada.
Jadi kita melihat kondisi ekonomi dunia banyak berpengaruh kepada.
Ekonomi Indonesia maupun kualitas kredit di Indonesia.
Terus yang terkait dengan NPL yang lebih detail.
Dan akan dijelaskan oleh Pak Erwin.
Yang saya bisa katakan, Bank Indonesia sudah melonggarkan.
Kebijakan makroprudensial dengan melonggarkan loan to value.
Kita belum bisa melakukan assessment yang lengkap.
Tentang dampak daripada pelonggaran loan to value itu.
Tetapi tadi juga dijelaskan bahwa ekonomi domestik ini cukup tergerak.
Karena kita lihat import yang cukup meningkat di import bahan baku.
Dan import bahan barang modal.
Dan ini adalah tanda-tanda pertumbuhan ekonomi yang akan membaik.
Jadi memang ya seperti tadi dikemukakan oleh Pak Gubernur.
Kalau kita melihat memang kita ini pertumbuhan dana pihak ketiganya.
Itu relatif rendah juga, begitu juga dengan kredit.
Tetapi kalau kita buka lebih jauh lagi.
Itu misalnya pertumbuhan dana pihak ketiga yang
Pak Gubernur kemukakan 5,93.
Itu sebenarnya DPK rupiahnya sendiri sebenarnya tumbuh.
Namun sayang sekali untuk Depika Falasnya itu malah tumbuhnya minus.
Jadi kalau dari sisi kredit, di mana itu kita hanya tumbuh dengan
Itu sebenarnya kalau kita melihat dari sisi rupiahnya.
Itu tumbuhnya sekitar 9% gitu.
Tetapi memang kalau dari sisi falasnya.
Itu hanya tumbuh mencapai 2%.
Nah, ini sebenarnya sebagaimana tadi juga dikemukakan oleh Pak Gubernur.
Ini sangat erat sekali dengan apa namanya yang terjadi di ekonomi di global.
Ya, karena memang kalau kita melihat dari penelitian kami.
Itu banyak sekali dari perusahaan-perusahaan yang
Terutama perusahaan-perusahaan yang memiliki pinjaman luar negeri.
Itu untuk sementara ini kelihatannya mereka menurunkan kreditnya.
Dan bahkan ada beberapa yang early termination.
Jadi apa namanya, mengelunasi sebelum jangka waktunya.
Ini yang mengakibatkan sebenarnya salah satu di antaranya.
Permintaan akan valas ini menjadi turunnya.
Menjadi sangat agak sedikit drastis.
Kemudian kalau tadi dibilang apakah kita concern dengan NPL.
Ya, kita concern sekali dengan NPL.
Dan apa yang kita lakukan? Salah satu di antaranya adalah.
Sebagaimana kita lihat ya dengan tadi yang dikemukakan LTV.
Dulu kita melihat pertumbuhan kredit perumahan sangat tinggi sekali dengan NPL yang menaik.
Makanya kita memperketat dari sisi apa namanya LTV-nya.
Kita berikan batasan batasan pengetatan.
Misalnya dengan uang muka dan lain-lain.
Dan sebaliknya sekarang kalau seandainya kondisi apa namanya mungkin masih memungkinkan.
Kita justru akan memberikan melonggarkan supaya ini mendorong dari sisi kredit.
Itu salah satu di antaranya yang dilakukan oleh kita.
Di samping itu juga kalau kita mempunyai satu kerjasama.
Artinya ada mekanisme koordinasi antara Bank Indonesia dengan OJK.
Bahkan kita nanti bisa juga membahasnya di dalam.
Kalau forum yang lebih tinggi di KSSK.
Itu di situ ada pertemuan antar institusi.
Antara Bank Indonesia, LPS maupun OJK.
Di situlah kita bisa saling berdiskusi tentang kondisi saat ini.
Mungkin itu saja yang saya sampaikan, Pak. Terima kasih, Pak.
Terima kasih Pak Erwin.
Pak Erwin tadi sudah lebih menjelaskan terkait dengan.
Perbankan. Saya mungkin ada yang ingin saya sampaikan.
Nanti Pak Mirza, Pak Ferry untuk nambahkan.
Bahwa di tahun 2016 ini sampai dengan September.
Kita melihat bahwa kondisi inflasi, transaksi berjalan itu terjaga.
Positif atas Indonesia itu tinggi karena.
Masuknya dana ke Indonesia yang sampai mencapai 100.

Satu tahun itu hanya di kisaran 50 triliun.
Dan kita melihat bahwa tadi kegiatan ekspor sudah mulai ada peningkatan.
Walaupun peningkatan import lebih tinggi daripada peningkatan ekspor.
Dan peningkatan import itu kelihatan.
Mentah maupun barang modal yang terjadi peningkatan.
Kalau barang konsumsi udah pasti kita biasanya tuh cukup tinggi.
Dan ini memberikan prospek yang cukup baik.
Kita mengetahui bahwa banyak korporasi yang sedang konsolidasi.
Dan itu baik untuk meyakinkan neraca dan keuangan daripada korporasi itu sehat.
Dan kalau seandainya omset mereka turun karena ekonomi dunia yang sedang turun.
Tentu digunakan dananya untuk mengurangi pinjaman-pinjaman yang dulu sudah pernah ditarik.
Dan banyak mungkin pinjaman falas.
Tetapi kita lihat konsolidasi fiskal dilakukan dengan baik oleh pemerintah.
Pengumuman terkait dengan
Penerimaan pajak yang mungkin lebih rendah.
Sudah direspons dengan pemotongan belanja negara secara baik.
Dan postur fiskal menunjukkan kondisi yang lebih sehat.
Kita juga nanti dalam waktu dekat akan melihat bagaimana postur tahun 2000.
Karena kelihatan di badan anggaran pun sudah sepakat bahwa pertumbuhan ekonomi dicanangkan.
Dan untuk itu Bank Indonesia merasa.
Itu sejalan dengan pidato Presiden di DPR tanggal 16 Agustus bahwa budget akan dijaga supaya sehat dan kredibel.
Namun ini kondisi di tahun 2000.
Kalau seandainya tax amnesty-nya seperti sekarang mendapatkan dukungan yang baik.
Ini tentu akan baik bagi ekonomi Indonesia di tahun 2017.
Untuk khusus prospek ke depan, saya undang Pak Mirza sama Pak Peri juga untuk menambahkan.
Jadi kami melihat bahwa 2017 itu akan lebih baik daripada 2016.
Angka tadi Pak Gubernur sampaikan bahwa range pertumbuhan ekonomi 2017.
Adalah 5,1 sampai 5,5% ya.
Dan sebenarnya sampai di kuartal 2 pun sebenarnya kita sudah lihat ada recovery ya.
Tapi kita memang tidak bicara V-shape recovery ya.
Adanya perbaikan harga komoditas.
Tambang dan perkebunan itu sudah menolong ekonomi di Sumatera.
Kuartal 1, kuartal 2 itu sudah lebih baik dibandingkan kuartal 1.
Dibandingkan kuartal 3 tahun lalu.
Jawa juga pertumbuhan ekonominya juga sudah lebih baik karena ada stabilitas kurs begitu.
Jadi kalau kami tadi menyampaikan bahwa memang ada pelemahan di ekonomi global ya.
Dan ekonomi Indonesia juga masih.
Belum terlalu kuat, tapi bukan tren yang menurun.
Bank Indonesia tidak melihat bahwa trennya itu adalah penurunan ekonomi.
Tapi memang kami ingin bahwa recovery ini bisa lebih cepat.
Nah, itu makanya kenapa Bank Indonesia coba membantu dengan melakukan pelonggaran moneter.
Begitu. Pak Peri, kami undang. Sudah cukup? Baik, saya kembalikan ke Pak Tirta.
Terima kasih juga Bapak Deputi Gubernur Senior.
Bapak-bapak Deputi Gubernur atas perkenannya untuk menjawab berbagai pertanyaan.
Kami juga terima kasih kepada kawan-kawan media atas kesabarannya untuk menunggu dan mengikuti acara ini.
Barangkali sesi ini bisa kita akhiri.
Dan demikian acara konferensi pers ini juga kita akhiri.
Sekali lagi terima kasih dan mohon maaf bila ada kekurangan.